Menghadapi pemilu 2019, Partai Persatuan Pembangunan sedari awal sudah menegaskan akan kembali mencalonkan kembali Jokowi sebagai Presiden Republik Indonesia.
Diharapkan berkah elektabilitas Jokowi yang tinggi turut menetes ke Partai Ka'bah, apalagi pemilu legislatif dan presiden kali ini dilaksanakan secara bersamaan.
Bagaimana P3 mengarungi tahun politik kali ini?
Partai Persatuan Pembangunan mendapatkan nomor sempurna 10.
Partai Persatuan Pembangunan telah ditetapkan menjadi salah satu peserta pemilu 2019.
Dengan menggunakan nomor urut 10, P3 siap mengarungi pemilihan umum sebagai salah satu partai Islam terbesar yang punya sejarah panjang dalam kontestasi pemilu.
P3 kubu Romi sendiri sejak awal setia menjadi salah satu partai koalisi pendukung pemerintah.
P3 konsisten menjadi salah satu garda terdepan meloloskan berbagai kebijakan pemerintah seperti Perpu Ormas atau Undang-Undang Pemilu.
Tak ayal posisi P3 di Kabinet Jokowi yang diisi Lukman Hakim Saifuddin dan Suharto Mono Arfa sebagai salah satu Dewan Pertimbangan Presiden cukup aman.
Dari gemuruh isu reshuffle.
Bahkan sejak 21 Juli 2017 yang lalu, P3 secara resmi sudah mencalonkan kembali Jokowi sebagai calon presiden untuk periode yang kedua.
Kemudian dalam pemandangan umum para ketua wilayah yang disampaikan secara terbuka bahwa mereka menginginkan menyikapi bersatunya Pileg dan Pilpres tanggal 17 April 2019 yang akan datang, kita mengusung Pak Jokowi sebagai calon presiden.
2019.
Secara elektoral mendukung Jokowi.
Memang cukup masuk akal karena hingga saat ini mantan gubernur Jakarta itu masih mentereng di puncak pelbagai survei sebagai kandidat calon presiden paling kuat.
Dengan mengumumkan pencalonan Jokowi sejak awal, P3 berharap ada keuntungan elektoral yang diperoleh dengan keputusan ini.
Kendati punya sejarah panjang.
Sejak pemilu 1999, suara P3 cenderung terus menurun.
Dalam beberapa tahun terakhir, P3 juga dilanda dualisme kepengurusan yang masih menyisakan persoalan politik hingga saat ini.
Apakah P3 yang dinakodai oleh Romahur Muzi mampu mengarungi
Tahun politik ini? Romi akan menjawab pertanyaan itu dalam wawancara berikut. Lalu bagaimana strategi P3 menghadapi tahun politik 2018 dan 2019 untuk mengetahuinya? Saat ini saya sudah bersama dengan Ketua Umum P3 Romahurmuziy atau Mas Romi, atau sekarang ini lagi terkenal di mana.

Kalau Mas Budi lihat di seluruh Indonesia hari ini secara resmi DPP partai memang memasang billboard dengan wajah ketua umum.
Itu memang dalam rangka memberikan kabar kepada publik, tasyakuran bahwa seluruh persoalan di P3 sudah selesai.
Yang kedua, kepemimpinannya itu tunggal dan pemimpinnya itu ini loh.
Tapi dengan nama Gus Romi ini kan sebelumnya agak jarang kita.
Brandingnya Mas Romi ini sebagai Gus Romi ini branding memang tahun politik saja atau memang Sebenarnya Tidak.
Itu jarang di tingkat nasional.
Gus itu kan sebenarnya mas artinya.
Gus itu adalah julukan untuk putra kiai.
Karena kebetulan memang saya sendiri di rumah ada pondok.
Ayah saya juga seorang kiai almarhum, begitupun kakek.
Dan kita dibesarkan di lingkungan pondok pesantren dan di lingkungan Nahdlatul Ulama.
Jadi sebenarnya kalau di daerah pemilihan saya, di Kebumen Banjar Purbalingga saya, memang saya selalu dipanggil Gus.
Nggak ada yang panggil Pak Romi atau Mas gitu, nggak ada.
Begitupun kalau kita pulang ke tempat leluhur kita di Jombang ya semuanya Gus.
Manggilnya Gus juga ya. Gampang.
ini bukan cuma branding untuk politik tahun dua ribu delapan belas dua ribu sembilan belas saja
Hanya memberitahukan kepada publik asal usul dan originalitas kita itu seperti itu.
Bahwa kita berasal dari latar belakang politik Islam yang sangat kuat, dibesarkan di dalam tradisi pondok pesantren.
Dan inilah yang hari ini menjadi pemimpin yang diberikan amanah di Partai Persatuan Pembangunan.
Yang memang partai yang didirikan.

Jadi kita sebenarnya dengan seluruh billboard yang ada itu menegaskan tiga hal.
Pertama, seluruh konflik P3 sudah tuntas.
Yang kedua, pemimpinnya adalah yang sekarang ini tampil dengan segala atributnya muda dan seterusnya begitu.
Kemudian yang ketiga bahwa pemimpin hari ini sejalan dengan nilai-nilai berdirinya Partai Persatuan Pembangunan.
Memang memiliki latar belakang pondok pesantren, berasal dari lingkungan politik Islam.
Dan inilah yang ke depan akan.
Mengawal P3 untuk menghadapi pemilu 2019.
Jadi P3 kembali ke kitoh asalnya gitu ya Mas Romi untuk branding politik tahun ini.
Tapi yang menarik kalau saya ingin tunjukkan kepada Anda video yang satu ini.
Urut 10. Itu kan sebuah koinsidensi.
Yang luar biasa itu. Pemilu ke-10.
Nomor urut 10 gitu. Kemudian.
Yang kedua karena.
Juga bahwa banyak top scorer.
Jadi ini memudahkan kampanye kita.
Internasional ada polo, ada.
Ronaldinho, ada Roberto Baggio, sampai
Dengan Ibrahimovic dan Zinedine Zidane.
Di nasionalnya ada Irfan Bachdim. Wah, ini nggak susah.
Ini. Mereka kita jadikan jurkam aja.
Kalau begitu. Jadi jangan lupa Maradona.
Maka kemudian wah ini menarik. Dan yang terakhir.
Tentu adalah kesempurnaan.
Karena tentu ini.
Kesempurnaan setiap orang bisa menilai ya.
Tetapi memang ada satu ayat di dalam
Quran Surat Al-Baqarah 109.
Kamilah, 10 itu memang sempurna.
Jadi ini tentu kegembiraan ya.
Apakah itu berkoinsidensi atau tidak?
Wallahu a'lam. Tetapi tentu ada.
Hal-hal yang membuat kita, wah ini menarik nomornya.
Jadi akan sangat mudah sebenarnya untuk.
Membranding P3 dengan nomor 10.
Di masuk pemilu 2019 ini.
Tapi yang kemudian kita sebelum.
Bicara mengenai pemilu 2019 pasti kan.
Orang akan melihat bagaimana sih rekam jejak.
P3 dalam mengawal.
Banyak sekali isu-isu. Salah satu.
Yang menjadi perhatian publik setelah kemudian ada.
Perpu Ormas yang juga menyita.
Perhatian publik, kemudian ada undang-undang pemilu.
Yang sudah disahkan. Salah satu yang kemudian.
Juga menyita adalah undang-undang.
Md3. Ini juga yang menjadi perhatian.
Publik ketika P3 kemarin.
Dalam paripurna sempat walk out.
Apa yang Anda tidak setujui dari
Pertama adalah terkait dengan imunitas.
Anggota dewan. Ini adalah hal.
Yang menunjukkan bahwa.
Justru dengan keputusan revisi Undang-Undang.
MD3 kemarin, DPR justru.
Benteng yang membatasi.
DPR dengan rakyat yang diwakilinya.
Setiap persoalan yang.
Mendiskreditkan DPR atau.
Anggota DPR dia bisa.
Proses hukum. Nah, ini tentu.
Menjadi persoalan karena justru DPR.
Meneguhkan diri sebagai lembaga yang.
Anti kritik. Itu yang kita tidak setuju.
Yang kedua, kita juga.
Prihatin karena kemudian.
Proses yang semestinya menjadi bahagian.
Dari kemudahan yang ditunjukkan.
Oleh DPR dalam pemberantasan.
Tindak pidana khususnya korupsi.
Justru diberikan tambahan prosedur.
Yaitu pemanggilan seorang.
Anggota DPR harus mendapatkan.
Persetujuan presiden dengan.
Rekomendasi Mahkamah Kehormatan Dewan.
Ini kan tambahan prosedur yang semestinya tidak perlu.
Sepanjang kita tidak membuat persoalan.
Sepanjang kita tidak membuat.
Perbuatan yang melanggar hukum.
Tidak perlu kita membangun prosedur baru.
Yang itu hanya akan memperpanjang dan memperlama proses.
Padahal semuanya bermuara pada proses.
Penegakan hukum harusnya DPR sangat.
Berpihak kepada proses percepatan.
Penegakan hukum karena prinsip.
Penegakan hukum itu kan harus murah dan mudah.
Ini justru menjadi mahal dan.
Bertele-tele begitu. Kemudian yang ketiga.
Hal yang secara.
Khusus melanggar hak konstitusional.
Saudara kita DPD.
Dpd ini kan salah satu lembaga.
Lembaga bikameral di dalam MPR.
MPR ini kan lembaga bikameral. Dia terdiri
Dari DPR dan DPD. Tetapi di dalam
Di MPR yang semestinya.
Dibicarakan antara DPR dan DPD.
Atau diputuskan dalam rapat paripurna.
Yang dihadiri DPR dan DPD, ternyata.
Diputuskan sepihak oleh.
DPR salah satu lembaga.
Unilateral atau unikameral.
Melibatkan DPD. Tentu ini adalah
Hal yang sangat-sangat bertentangan dengan konstitusi dong.
Nah, ini yang kita sesalkan.
Kenapa sih untuk memutuskan hal yang seperti itu?
Kok harus seperti kejar.
Tayang dan kemudian meninggalkan.
Prosedur yang semestinya dilalui.
Walk out itu sebagai.
Bentuk apa? Apakah
betul betul anda tidak mau bertanggung jawab terhadap undang undang
Protes terhadap keputusan karena di rapat yang dibahas di tingkat pengambilan keputusan pertama.
Kita sudah menyampaikan permintaan penundaan agar ini jangan diputuskan dulu.
Coba dengar lagi seluruh komponen komponen masyarakat sipil supaya kita bisa mengambil keputusan yang tepat.
Toh kita tidak sedang kejar tayang apa pun begitu. Tapi ternyata itu tetap diputuskan di paripurna.
Dan kita dari pagi kita sudah menyampaikan bahwa kalau ini diputuskan kita akan walk out.
Ada juga komentar-komentar miring Mas Romi ketika P3 dan Nasdem walkout.
Loh, kenapa baru sekarang pas paripurna walk out ya, kenapa nggak proses pembahasannya itu kemudian juga bertarung di situ gitu.
Banyak juga orang, wah ini kayaknya cuma mau pencitraan jelang tahun politik saja gitu.
Gimana Anda menjawab hal hal seperti itu, Mas Romi?
Kita bertarung, kalau walk out pada proses pembahasan, ya kita nggak ikut bahas dong.
Begitu. Jadi cara kita bertarung itu adalah berjuang habis-habisan sampai dengan tingkat pengambilan keputusan pertama.
Di tingkat pansus atau di tingkat komisi.
Dan ketika kemudian itu terdokumentasikan bahkan semuanya.
Kita perlu memberitahukan kepada publik bahwa sikap kita itu menolak keputusan ini.
Dan sikap itu hanya bisa diekspresikan dengan walk out.
Dengan menyatakan secara terbuka bahwa kita berkeberatan dan kita tidak bertanggung jawab terhadap keputusan ini.
Dan itulah kenapa kita juga menyuruhkan kepada masyarakat silahkan gugat ke undang-undang MD3.
Yang baru saja direvisi di paripurna itu ke Mahkamah Konstitusi.
Dan kita juga mendorong agar Mahkamah Konstitusi melakukan proses peradilan cepat.
Agar sebelum DPR memasuki masa sidang tanggal 5 Maret besok itu.
Sudah ada entah putusan sela, entah apakah proses yang memungkinkan secara hukum.
Untuk bisa memberikan kepuasan kepada masyarakat yang melakukan gugatan.
Dan kami lihat dari petisi yang mulai digulirkan malam itu di dunia maya.
Dalam 3 hari sudah mencapai 200 ribu.
Dan itu kita katakan bahwa P3 bersama dengan warganet untuk melakukan dorongan gugatan kepada MK.
Jadi buat P3 ini prinsip ya, bukan hanya pencitraan jelang-jelang tahun politik.
Kemudian menjadi apa, menjadikan isu-isu yang populis jadi poin-poin politik.
Bagi kita prinsip karena kita berjuang melakukan penolakan itu kan sudah sejak di pengambilan putusan tingkat satu.
Kecuali kalau kemudian kita berubah pendapatnya dari putusan tingkat satu kepada putusan tingkat.
Masyarakat sendiri bisa melihat itu konsistensi itu ya Mas Romi.
Ini ada dokumentasinya semua.
Semua bisa dilihat, semua proses proses pembahasan itu terbuka dan itu bisa diakses oleh siapa pun.
Jadi Anda juga setuju?
Presiden kata.
Presiden, apa namanya, suratnya sudah ada di meja presiden.
Tapi presiden tidak menandatangani, Anda mengapresiasi langkah itu?
Saya menghargai apa yang dilakukan presiden itu sebagai bentuk sensitivitas presiden kepada tuntutan publik.
Beliau paham persis bahwa masyarakat berkeberatan dengan yang sudah diputuskan DPR itu.
Dan beliau menangkap keberatan masyarakat itu dalam bentuk tidak ditandatanganinya undang-undang tersebut.
Toh secara undang-undang meskipun tidak ditandatangani presiden.
Betul itu akan tetap berlaku dalam 30 hari setelah rapat paripurna.
Namun dari sisi keberpihakan presiden bersama dengan rakyat, presiden bersama partai.
Ini bukan pencitraan, ini bukan ini, tapi ini prinsip seperti tadi.
Saya kira presiden menangkap keresahan dan setiap saat presiden menangkap keresahan itu kok dalam banyak perkara.
Tadi Anda bilang bahwa presiden menangkap sensitivitas masyarakat dan juga itu sama dengan sensitivitasnya P3.
Makanya P3 sejak awal-awal nih Mas Romi sudah mencalonkan Pak Jokowi kembali menjadi presiden.
Kayaknya ada kecocokan atau apa konspirasi of the heart di antara Presiden Jokowi dengan P3.
Kita akan bahas bagaimana pencalonan itu di segmen berikutnya.
Tetaplah bersama kami.
Anda masih bersama saya Budi Adiputro dan saya masih bersama dengan Ketua Umum P3.
Romahur Muzi. Mas Romi, terima kasih masih bersama kami.
Juli 2017 kayaknya pemilu legislatif masih lama, pemilihan presiden juga masih lama.
Tapi P3 kok sudah ambil ancang-ancang kuda-kuda secara resmi mencalonkan Jokowi sebagai presiden.
Pertimbangannya apa gitu, Mas Romi?
Pertama, karena kita melihat bahwa Pak Jokowi ini figur pemimpin yang langka di Indonesia.
Dengan kebersahajaan dan kedekatan dengan rakyat.
Yang tidak pernah ada bandingannya dari seluruh pemimpin nasional kita.
Baik hari ini maupun seluruh, dengan segala hormat, presiden-presiden sebelumnya.
Karena saya merupakan salah satu tim yang di tahun 2014 berhadapan dengan Pak Jokowi malahan.
Karena kita Partai Persatuan Pembangunan di KMP pada waktu itu.
Saya adalah ketua divisi strategi tim kampanye yang pada waktu itu dua.
Melaksanakan survei tentang pendapat masyarakat terhadap calon presiden yang waktu itu ada Jokowi dan Prabowo.
Kita mensurvei ada 16 aspek kepemimpinan.
Dari 16 aspek kepemimpinan itu seluruhnya Prabowo unggul.
Kecuali satu hal, kedekatannya dengan rakyat.
Nah, saya melihat kedekatan Pak Jokowi dengan rakyat kita itu bukan dibuat-buat.
Karena pada satu ketika, ini sejarahnya yang menarik Mas Budi.
Saya ini dengan Pak Jokowi.
Tiga kali berhadapan secara politik.
Ketika Pilwako Solo, P3 berhadapan dengan Pak Jokowi.
Ketika Pilgub DKI Jakarta kita berada di Fauzi Bowo.
Ketika Pilpres 2014 kita berada di Prabowo.
Jadi kita berhadapan begitu.
Apa yang membuat Anda hijrah gitu?
Bisa melihat secara konsisten setelah tiga kali bertarung, ini apa sih orang ini kok bisa menang, ini apanya begitu.
Nah, setelah kita kemudian kadang-kadang kan tak kenal maka tak sayang.
Setelah kita semakin mengenali, semakin mendalami.
Melihat sejarahnya, melihat track recordnya, dan kemudian juga berinteraksi.
Ternyata memang figur ini sangat menarik.
Karena itulah yang saya kira dikehendaki oleh masyarakat kita bahwa presiden atau the next president is just my neighborhood.
Jadi presiden itu cuma tetangga sebelah rumah aja, kebetulan dia dipercaya gitu.
Jadi ini yang saya kira tidak akan pernah sampai hari ini ya bisa disaingi oleh pemimpin nasional mana pun begitu.
Beliau orang yang sangat bersahaja dan itu bahasa masyarakat kita yang kita tangkap sehari-harinya.
Dan dengan kualifikasi pemimpin yang seperti itu 2019 pun sampai hari ini belum ada bakal-bakal atau bibit-bibit calon pemimpin yang seperti beliau.
Itulah kenapa kita kemudian pagi pagi tentu juga dilandasi hasil survei yang sangat ilmiah.
Tapi kenapa sejak awal, Mas Romi? Kan politik itu kan biasanya itu kan last minute.
Kalau kita lihat di proses-proses pilkada biasanya malam sebelum pendaftaran atau malam sebelum pendaftaran terakhir itu biasanya baru rekomendasi baru keluar.
Pilkada beda, pilkada itu perjuangan kavaleri lebih menentukan.
Yang saya katakan kavaleri itu adalah penetrasi operasi mempengaruhi suara pemilih lewat darat.
Kalau pilpres itu lewat udara, artinya citra diri seorang pemimpin itu lebih menentukan dibandingkan dengan kerja dari partai partai politik pengusung.
Kenapa? Karena tidak ada satupun partai politik di Indonesia ini yang mampu bekerja mendatangi seluruh pemilih.
Karena itu yang paling menentukan citra diri seorang.
Nah, tugas partai politik di tingkat nasional di dalam mengajukan.

Kita tugasnya adalah memastikan 5C itu maksimal. Ada clarity, ada clean, ada cutting, semuanya itu maksimal.
Itu tugas partai politik. Tapi dia harus intan.
Nah, Pak Jokowi ini yang kita lihat kemudian setelah kita semakin berinteraksi adalah Intan.
Nah, itu tentu dibasiskan kepada temuan temuan survei yang secara reguler kita lakukan.
dengan hitung hitungan matematik memang itu yang akan terjadi
Dan kesejarahan sejak pilkada dan pilpres langsung dilakukan tahun 2004.
Kita memproyeksikan belum akan ada kemungkinan calon lain muncul dengan hitung hitungan yang ada pada saat itu.
Itulah kenapa kemudian pagi-pagi kita menentukan sikap.
Yang kedua, secara profiling P3 adalah partai agamis.
Kita adalah partai yang berbasis santri dan para ulama serta pondok pesantren.
Karena itu adalah lebih memberikan nilai tambah kalau kita bersama sama dengan presiden di awal.
Mengingat pada waktu itu kita adalah partai yang kedua mendeklarasikan dukungan untuk Pak Jokowi tahun 2019.
Dan yang pertama mendeklarasikan adalah Partai Nasionalis.
Sehingga keberadaan P3 itu melengkapi narasi besar bangsa Indonesia, nasionalis dan agama.
Karena NKRI ini kan dibangun di atas narasi besar nasionalisme dan agama.
Seberapa banyak sebenarnya P3 berharap ada berkah elektoral, berkah suara, limpahan suara.
Karena Presiden Jokowi sendiri masih menduduki puncak survei seperti kata Anda tadi.
Seberapa besar P3 berharap bahwa dengan mencalonkan Jokowi sejak awal, P3 juga ketiban untung ini?
Dapat berkah elektoral.
Ya, berkah elektoral itu kan yang disebut dalam ilmu politik sebagai kotel efek gitu.
Tetapi ini berlaku manakala capres itu warnanya segaris dengan warna partai politiknya.
Kita tahu persis bahwa Pak Jokowi adalah kader partai nasionalis.
Tentu tidak terlalu segaris dengan Partai Persatuan Pembangunan.
Itulah kenapa bergerak elektoral itu kita harapkan muncul dari figur calon wakil presiden.
Calon wakil presiden yang kelak akan mendampingi beliau.
Dan ini juga sudah kita sampaikan dalam beberapa kesempatan karena sebagai presiden dan juga calon presiden nantinya.
Pak Jokowi sering berdiskusi dengan seluruh pimpinan partai politik termasuk kami, Partai Persatuan Pembangunan.
Menanyakan kira kira kebutuhan P3 untuk calon wapres yang akan datang karena Anda sudah mencalonkan saya sebagai presiden.
Itu apa sih?
Nah, ini yang kita sampaikan kepada presiden.
Bahwa ada kebutuhan warna yang kurang lebih merepresentasikan warna partai-partai agama termasuk P3.
Ke dalam sosok calon wapres yang akan mendampingi Pak Jokowi.
Jadi justru berkah elektoral yang diharapkan oleh P3 bukan dari sosok Jokowinya.
Tapi jadi calon wakil presiden yang diharapkan dari kelompok agamis ini ya kemudian.
Tapi ada komentar ini dari Direktur Eksekutif Poltracking Indonesia Anta Yuda.
Yang mengatakan bahwa sebenarnya partai-partai yang sejak awal mengusung Jokowi sendiri.
Sebenarnya mirip dengan apa yang.
Dianalisa oleh Mas Romi.
Tidak terlalu dapat banyak berkah elektoral dari pencalonan kepada Presiden Jokowi.
Kita saksikan dulu.
Bahwa tertinggi PD Perjuangan yang terasosiasi kuat figur Pak Jokowi.
Begitu juga Gerindra dengan Prabowo.
Hanya dua partai ini.
Mas Hanta maksud gini.
Hari ini melampaui perolehan suaranya di pemilu 2014 yang lalu.
Kita ada data surveinya ketika disebutkan yang dianggap dekat.
Ini persepsi publik ya.
Dianggap dekat dengan PDI Perjuangan.
Dengan Pak Jokowi.
Itu PDIP sangat jauh sekali.
Gapnya dengan yang lain? Jauh.
Nah, tetapi kalau tidak ada PDI Perjuangan.
Baru muncul nama Golkar, Nasdem, Hanura dan sebagainya.
Nah, itu PD Perjuangan belum resmi.
Kalau kemudian tambah resmi lagi.
Ya mungkin akan mengalami peningkatan potensi.
Dan itu tantangannya.
Jadi realita ini sudah sangat disadari oleh
bahwa tidak akan dapat berkah apa apa
Karena kan kita sudah memiliki kotel efek ini sejak tahun 99.
Karena 99 ketika PDIP naik tajam pada waktu itu.
Kotel efek yang disebabkan ketokohan Ibu Mega.
Sehingga PDIP menjadi pemenang.

Kotel efek juga mulai muncul ketika Ibu Mega menjadi tidak terlalu populer.
PDI Perjuangan juga terpotong hanya tinggal separuh.
Pak SBY mencapai puncak klasemen.
Kalau kita berbicara sepak bola.
Demokrat juga menjadi juara.
Ikon dari PDI Perjuangan adalah Pak Jokowi.
Karena itulah kenapa kemudian kita tidak berusaha membajak Pak Jokowi.
Tetapi kita memberikan atribut agamis kepada Pak Jokowi.
Dan itu penting dalam konteks peningkatan elektoral P3.
Pertama juga untuk kepentingan Pak Jokowi sendiri secara elektoral.
Yang kedua untuk kepentingan nasional.
Menjaga keutuhan NKRI agar ujaran kebencian yang bernuansakan SARA ini berkurang.
Yang ketiga tentu kepentingan subjektif Partai Persatuan Pembangunan.
Tetapi ini belum terlalu manjur.
Sehingga manjurnya efek elektoral itu semakin nyata ketika wakil beliau nanti adalah.
Figur dari kalangan.
Santri atau agamis.
Itu yang ditawarkan P3 dalam perbincangan perbincangan pribadi dengan Presiden Jokowi.
Mungkin Anda juga ingin mencalonkan diri atau mungkin pernah bicara dengan Pak Jokowi.
Karena saya ini kan mewakili kelompok agamis.
Tapi Mas Romi, kalau.
sejuta persen nggak pernah
Sejuta persen nggak pernah.
Tapi paling tidak Anda berharap bahwa calon wakil presiden yang akan dipilih Jokowi adalah orang dari kelompok agamis.
Betul, kalau itu betul.
Kenapa? Karena saya bukan menawarkan, tetapi mengingatkan.
Sebagai bangsa jangan sampai kita melakukan perilaku ahistoris.
Karena ini sudah dilakukan berdekade-dekade oleh para pendahulu.
Karena ketika kemudian tahun 2009 ini dilanggar, maka 2 bulan setelah itu ada Pansus Bank Senturi.
Saya hanya ingin mengatakan bahwa kalau kita melanggar pakem dari apa yang sudah ditinggalkan oleh para pendiri bangsa ini.
Akan terjadi tulah.
Tapi kenapa tidak menawarkan diri aja, Mas?
Karena kalau kita lihat survei, misalnya kita saksikan dulu survei dari Poltracking Indonesia.
Terakhir bahwa nama Romahur Muzi sendiri ternyata masuk dalam radar lumayan gitu Mas Romi kalau kita lihat.
Kita bisa saksikan beberapa survei, nama Anda sendiri masih masuk oke.
Ada di layar, ini nama Anda ada tuh, Mas.
Di salah satu nama calon wakil presiden, paling tidak 20 nama kandidat wakil presiden.
Dengan Anda nggak pernah berpikir pengen jadi wakil presiden atau paling tidak membranding diri Anda sebagai calon wakil presiden?
Kalau kita lihat kan juga ada ketua umum partai dari partai agamis juga.
Membranding dirinya sebagai calon wakil presiden.
Ini kita lihat juga hasil survei Mas Romi.
Anda tidak mau melakukan hal yang itu?
Atau justru malah billboard-billboard Anda di seluruh Indonesia itu sebenarnya bukan tujuannya untuk menyapa masyarakat Anda.
Tapi untuk membranding diri Anda sebagai wakil presiden.
Partai politik itu di Indonesia dipilih oleh publik hari ini semakin karena tokoh di balik partai politik tersebut.
Dan strategi kampanye personal branding ini.
Yang salah satunya kita jalankan dengan cara memberikan kabar kepada khalayak, kepada publik.
Bahwa Partai Persatuan Pembangunan hari ini sudah dipimpin oleh seorang figur muda dengan latar belakang pendidikan agama yang sangat kuat.
Tetapi juga tidak lepas dari pendidikan modern.
Karena kebetulan saya juga dididik di salah satu institut terbaik di Indonesia, Institut Teknologi Bandung.
Sehingga ini yang kita berikan kabar kepada publik dan ini yang dicoba dilakukan.
Sehingga masyarakat tahu, oh pemimpin P3 itu sekarang ini, seperti ini. Itu saja.
Tetapi apakah kemudian itu akan mengantarkan kepada dilirik sebagai calon wakil presiden, terserah publik yang menilainya.
Tapi Anda sendiri mau? Anda sendiri berkeinginan nggak, Mas Romi?
Saya tidak mau gege mongso kalau pakai bahasa Jawa ya.
Tidak ingin berspekulasi terlalu awal karena kami ini sedang dalam proses penataan untuk memperbaharui seluruh struktur.
Dan kita juga sedang melakukan sourcing calon calon anggota legislatif yang hebat hebat.
Dan juga yang ketiga, kita sedang ingin menjadikan P3 ini kembali kepada khitoh pendiriannya dulu.
Menjadi rumah besar politik umat Islam di Indonesia.
Telah didera konflik beberapa tahun terakhir, masyarakat juga bingung.
Tapi setelah menang kasasi Mahkamah Agung akhir tahun lalu, mungkin masyarakat Indonesia sudah oke.
Kayaknya betul-betul ketua umum P3-nya sekarang yang satu-satunya adalah Romi.
tapi menjelang pilkada setelah itu kita sudah melakukan pilihan
Pilkada serentak ini kok muncul lagi gitu ya, Mas Romi.
Setelah menang secara hukum di Mahkamah Agung, kok kubu yang lain, kubu Jan Farid sendiri.
Ternyata masih muncul dalam proses proses politik dukung mendukung calon di pilkada.
Kita saksikan dulu informasi atau pernyataan dari Jan Farid berikut ini.
Dukungan untuk calon itu beliau itu tidak membutuhkan SK.
Beliau butuh dukungan real di masyarakat.
Real idea masyarakat, khususnya di umat Islam, itu adanya di P3 Muktamar Jakarta.
Yang sudah mempunyai kekuatan hukum tetap dan dikeluarkan oleh.
Masih ada pernyataan seperti itu.
Ini kan dikira masyarakat oh udah selesai.
Ternyata kok masih tampil seperti itu.
Ini apakah ini akan menjadi batu sandungan atau kerikil kerikil tajam yang akan menghalangi?
P3 mengarungi tahun politik, Mas Romi?
Sama sekali tidak.
Karena kalau namanya orang tidak puas itu kan selalu ada saja.
Karena setiap partai politik kan tidak monolitik ya.
Tetapi secara resmi seluruh persoalan hukum itu kan sudah tuntas.
Bahwa masih ada satu dua yang belum ikhlas wajar dan biasa saja.
Dan bagi kita itu merupakan bahagian dari dinamika.
Tetapi paling penting adalah grassroots sudah tidak menganggap itu lagi.
Sudah tidak menangkap itu lagi sebagai sebuah fenomena konflik.
Tetapi ini adalah sisa.
Dari hal yang belum tuntas saja dan itu sama sekali tidak mengganggu.
Meskipun diklaim masih punya basis, kemudian Pak Ian Farid gitu masih berhak memakai seragam atau jas P3 gitu. Anda
Anda tidak akan melakukan proses hukum atau proses proses politik lain kepada Pak Ian untuk misalnya bergabung atau tidak?
betul betul jangan memakai atur p tiga lagi
Kalau ngajak beliau itu sudah puluhan kali ya.
Tetapi memang namanya keikhlasan itu kan datangnya dari Allah.
Kita tidak bisa mendikte hati seseorang untuk.
Ya mungkin hidayahnya belum datang begitu saja kalau saya.
Jadi saya tidak mempersoalkan itu.
Tetapi kalau secara hukum kita melakukan langkah-langkah.
Bagi yang masih belum sejalan dan belum bisa menerima kepemimpinan ini setelah dilakukan ajakan.
Maka kita lakukan proses disiplin organisasi sampai dengan pemberhentian anggota.
Oke Mas Romi, kita kembali bicara mengenai politik dan pemilu.
2019. Kalau dari tahun ke tahun misalnya kita bicara.
Dari setiap pemilu ke pemilu, dari pilkada ke pilkada.
Yang kita takuti mungkin dulu bicara money politics, kita bicara mengenai kerawanan sosial.
Ada konflik horizontal di antara masyarakat.
Tapi sekarang ada lagi yang kita takuti, Mas.
Tentang SARA dan ujaran kebencian atau hoax yang kemudian dipakai untuk kemudian memecah masyarakat Indonesia yang sangat majemuk ini.
Kita akan membahas bagaimana persepsi P3 terkait hal ini untuk pemilu 2019 usai jeda berikut ini.
mas romel kita kembali bersama anda
Masih bersama saya Budi Adiputro dan Romahur Muzi, Ketua Umum P3.
Kita akan bicara mengenai sesuatu hal yang kali ini kita sepakat bersama harus kita lawan.
Yaitu SARA dan ujaran kebencian.
Tapi ini kita memasuki tahun politik, Mas Romi, 2018.
Tahun politik 2018 diawali dengan banyaknya aksi-aksi penyerangan kepada pemuka agama.
Islam, ada persekusi biksu di Tangerang, kemudian yang terakhir kita lihat ada penyerangan gereja di Yogyakarta.
Anda lihat serangan demi serangan yang berbau atau berkonten agama ini, beririsan dengan agama ini.
Anda lihat ini betul betul aksi kriminal biasa atau Anda lihat ini ada orang yang mencoba mengebuskan untuk kepentingan politik misalnya di tahun politik ini?
Saya melalui Partai Persatuan Pembangunan membentuk tim.
Pencari fakta untuk turun ke lokasi-lokasi setelah kejadian dan mendapatkan beberapa side information dari sekitar lokasi.
Dan dari informasi-informasi yang kita kumpulkan itu, kita menyimpulkan bahwa ini bukan perkara kriminal biasa.
Ini adalah sebuah kriminalitas yang dilakukan secara sistematis dan terencana.
Karena tidak mungkin ada orang yang gila mendadak.
Ini satu hal yang tidak mungkin.
Jadi ada kecurigaan ya, ada yang tidak beres gitu ya.
Karena dalam politik sering kali kita tidak bisa membuktikan secara material, tetapi mengaitkan fakta-fakta yang ada.
Tentu dengan kecenderungan di tingkat nasionalnya seperti apa.
Nah, kita melihat bahwa hal ini kurang lebih sama dengan apa yang terjadi di tahun 95 sampai 97 menjelang berakhirnya Soeharto.
Pada waktu itu ada.
pada waktu itu ada pembunuhan pembunuhan para ulama
Ustadz kampung yang dituduh atas nama dukun santet.
Dan itu sangat beririsan, berkoinsidensi dengan kebutuhan nasional rezim pada waktu itu yang berkeinginan agar tercipta citra destabilitas.
Nah, karena terjadi destabilitas keamanan, maka yang lebih baik adalah mempertahankan rezim yang memiliki kemampuan pengendalian keamanan yang tinggi.
Maka saat itu Pak Harto yang merupakan rezim berbasis.

Diperkuat keberadaannya karena sudah ada keinginan-keinginan dari kelompok-kelompok masyarakat sipil untuk mengakhiri kekuasaan Soeharto pada waktu itu.
Jadi ini semacam pesan kepada masyarakat sipil, lu jangan macam-macam gitu.
Jadi itu yang terjadi.
Nah, yang sekarang ini harus kita analisis.
Nah, dalam politik analisanya sederhana, siapa yang diuntungkan, siapa yang dirugikan.
Apakah ini dilakukan oleh di dalam rezim ini atau di luar rezim?

Yang kedua, siapa yang punya kemampuan melakukan ini?
Tidak ada satupun ormas di Indonesia yang punya kemampuan melakukan gerakan secara sistematis dan simultan.
Sudah pasti ini adalah bagian dari orang orang yang memiliki kekuatan sistematis.
Nah, persoalannya adalah apakah dia bagian dari rezim ini atau pernah menjadi bagian dari rezim ini.
Nah, dari analisa siapa untung siapa rugi.
Maka kalau kita analisis bahwa ah ini kayaknya bagian dari rezim ini seperti zaman Pak Harto dulu tahun 95.
Itu sangat tidak tepat.
Karena kalau rezim ini kemudian dicitrakan sebagai rezim yang tidak mampu mengendalikan keamanan.
Citra bahwa rezim ini tidak punya kemampuan mengendalikan keamanan sangat kuat.
Maka dia dirugikan.
Artinya yang melakukan ini sudah pasti bukan bagian dari rezim ini.
karena ada pemilihan elektoral dua ribu sembilan belas
Nah, maka yang paling mungkin berarti di luar rezim ini.
Siapa orang yang pernah menjadi orang kuat di republik ini?
Nah, siapa orang kuat itu? Tentu tugas polisi untuk melakukan penggalian fakta lebih jauh.
Dan tugas intelijen untuk menyelidiki di balik fakta.
Nah, karena itulah maka kemudian dari laporan-laporan yang kita kumpulkan.
Kita menduga ada bekas orang kuat yang melakukan ini dalam rangka kepentingannya untuk mendestabilisasi pemerintahan.
Dan membangun citra bahwa dibutuhkan orang dengan latar belakang yang kuat untuk menjadi pemimpin bangsa ini.
Nah, tentu kita harus lihat ke mana tujuannya.
Karena kita juga melihat realitas politik kan.
Apakah dia ingin di pilkada besok?
Tidak masuk akal.
Karena kemudian yang terjadi kemarin itu sangat sporadis.
Jawa Barat ada, Tangsel ada di Banten, kemudian tiba-tiba di Jogja.
Berarti pasti bukan pilkada.
Artinya tujuannya adalah kepemimpinan nasional.
Dan waktunya sangat beririsan gitu.
Sangat beririsan karena bulan Agustus sudah pendaftaran.
Nah, karena itulah maka kemudian tinggal apakah dia mau jadi presiden, apakah dia mau jadi wakil presiden.
Karena tidak ada yang lain.
Tujuannya tinggal itu.
Nah, ini tentu akan seiring dengan proses proses peneropongan elektoral dan siapa yang akan menjadi calon presiden dan wakil presiden.
Dan jangan lupa bahwa penggiringan opini di samping dilakukan.
Secara kavaleri yang tadi operasi lapangan juga dilakukan dengan opinion making.
Kita lihat bahwa hari hari terakhir ini semakin beririsan dan bertubi tubi publikasi dari lembaga lembaga survei.
Lembaga-lembaga survei ini kan fungsinya ada dua.
Satu untuk melakukan potret, yang kedua untuk melakukan penggiringan opini.
Apakah kemudian mereka menggadaikan kemampuan akademiknya untuk melakukan penggiringan opini?
Ada satu buku yang di dalam ilmu statistik itu berjudul.
Nah, jadi bagaimana cara kita berbohong dengan statistik?
Jadi seolah-olah ilmiah atau dibungkus ilmiah, padahal itu sebenarnya penggiringan opini.
Nah, karena kita melihat penggiringan opini melalui publikasi dari sejumlah lembaga survei itu ada.
Beririsan dengan fakta-fakta lapangan yang merupakan kejadian sistematis tadi.
Maka kita melihat dan sudah bisa menyimpulkan kira-kira kelompok mana orang kuat itu atau bekas orang kuat yang melakukan ini.
Orang kuat atau bekas orang kuat? Berarti orang ini pernah berkuasa atau pernah menjadi bagian dari kekuasaan?
Satu kemampuan yang mampu menggerakkan kekuatan secara simultan di lapangan.
Nah, tentu saya tidak bisa berbicara lebih jauh.
Tapi kita hanya bisa menduga orang ini, tugas aparat kepolisian dan intelijen untuk melakukan penggalian lebih lanjut.
Karena kalau kemudian dibilang, masa dari 20 penyerangan 15 orang gila?
Itu kok ya tiba-tiba ada orang gila yang bisa diarahkan secara sistem.
Sistematis untuk menyerang para pemuka agama ini kan lucu begitu.
Jadi kelucuan-kelucuan ini sebenarnya harus dijawab oleh polisi dengan pengungkapan fakta-fakta yang.
Kelucuan yang berulang-ulang itu berarti kesengajaan.
Tapi Mas Romi, kalau kita lihat ini memakai tokoh tokoh agama.
Memakai hal-hal yang sangat sensitif.
Simbol simbol keagamaan yang kemudian diserang ini.
Apa dampaknya sebenarnya buat masyarakat terutama di tahun politik?
Karena kita polarisasi begitu terasa.
Kita mungkin kalau di masyarakat tidak begitu terasa.
Tapi kalau kita buka gadget kita.
Sosial media, pembelahan itu luar biasa terjadi, Mas Romi.
Ada dua survei yang saya perlu sampaikan.
Pertama, survei yang dilakukan oleh Pew Research.
Satu think tank di Amerika Serikat.
Bahwa negara yang penduduknya paling meletakkan agama dalam concern kesehariannya itu Indonesia.
Yang kedua adalah record penggunaan media sosial.
Dan dunia internet dalam beberapa bulan terakhir ini.
Pertama untuk entertainment.
Yang kedua itu adalah untuk agama, 36.
Masyarakat sangat memberikan perhatian dalam isu ini.
Maka isu inilah yang diangkat dan dijadikan persoalan untuk membelah bangsa ini.
Tentu kalau kita berbicara kok jahat sekali ya.
Memang kadang-kadang ada beberapa oknum politisi.
Orang yang ingin mengejar dan duduk di dalam kekuasaan menghalalkan segala cara.
Tentu kita sangat mendisapresiasi apa yang dilakukan seperti itu.
Karena politik harus kita sajikan sebagai sesuatu yang mengasihkan.
Sebagai sesuatu yang menyejukkan.
Dan sesuatu yang kontestasinya itu menyenangkan.
Tetapi ini kan tidak.
Intimidatif, kemudian manipulatif, dan kemudian provokatif.
Ini hal yang kita hindari.
P3 ini kan juga Anda kan paling tidak yang tadi bilang Anda tidak mau mengungkapkan siapa orangnya.
Atau tokoh-tokoh yang kemudian ada di balik serangan demi serangan ini.
Tapi paling tidak Anda bisa mengendus siapa.
P3 kan punya kekuasaan atau kekuatan politik untuk bisa berkoalisi.
Mengusung orang atau memilih teman seiring sejalan dalam politik.
Dalam hal ini, apa sikap P3 untuk bisa mengerem isu-isu ini terus dipakai?
Untuk bisa mengantisipasi atau mengendurkan pembelahan politik yang sudah ada dengan kekuatan politik yang dipunyai oleh.
Yang kita lakukan adalah meneruskan seluruh berita yang meluruskan fitnah yang beredar.
Dan itu kita lakukan melalui WhatsApp group.
Baik di tingkat.
DPW maupun DPC.
Sampai dengan tingkat PAC.
Agar kita meneruskan berita positif itu kepada seluruh pengurus struktural partai.
Kita membroadcast semua berita-berita yang meluruskan berita-berita yang beredar yang sangat tidak tepat.
Misalnya berita-berita yang memang sengaja dimanipulasi.
Dan ini dilakukan bukan hanya untuk kepentingan berkuasa.
Tetapi kadang-kadang hanya untuk kepentingan komersial.
Meskipun di balik kepentingan komersial ini orang yang ingin berkuasa.
Jadi misalnya dengan adanya profesi buzzer.
Yang memang menyediakan diri untuk mempush satu berita tertentu.
Dia tidak peduli benar salahnya.
Yang penting dia dapat order. gitu kan. Begitu.
Nah, ini kan memproduksi berita-berita yang sengaja disalah-salahkan.
Misalnya baru-baru ini polisi menangkap orang yang menyebar konten hoax tentang 10 juta orang ex-PKI dipersenjatai.
Termasuk Saracen waktu itu juga.
Dan ini saya kira hal yang ke depan harus terus dilakukan oleh divisi Cybercrime Polri.
Jadi kita mendorong divisi Cybercrime Polri juga dalam beberapa kesempatan.
Kami berkomunikasi dengan divisi Cybercrime Polri.
Untuk memproses tanpa ragu-ragu.
Orang-orang yang melakukan penyebaran ujaran kebencian.
Memproduksi berita fitnah.
Memproduksi hal-hal yang manipulatif.
Karena itu hanya akan mendisintegrasi bangsa.
Dan Anda mencium orang-orang di balik itu adalah orang-orang yang tadi Anda curigai.
Orang-orang yang mirip juga.
Orang orang yang sama juga.
Kekuatan politik yang sama ini.
Katakanlah misalnya atas tuduhan Pak Jokowi.
Yang memiliki latar belakang komunis misalnya ya.
Ini adalah kekuatan yang sama yang dulu bersama dengan Pak Jokowi ketika pencalonan wali kota.
Tetapi ketika hari itu kemudian berhadapan.
Dan hari ini tidak bersama dengan Pak Jokowi.
Kekuatan politik tersebut kemudian tiba tiba menghembuskan isu yang sama sekali tidak pernah muncul.
Ketika dia masih bersama dengan Pak Jokowi ketika pencalonan wali kota.
Jadi ini murni kepentingan politik.
Ini yang terus kita berikan keterangannya kepada masyarakat.
Kepada seluruh struktur P3 paling tidak.
Untuk meneruskan kepada masyarakat sekitar.
P3 nggak takut, Mas?
Dianggap agak anti dengan umat Islam.
Agak anti dengan kelompok Islam.
Kalau misalnya P3 berdiri di depan untuk melawan hal hal seperti ini misalnya.
Atau mendukung Jokowi yang secara terang-terangan.
Ini kan pembelahannya kurang lebih kalau kita gambarkan secara mudah sekali, sederhana seperti itu.
Anda tidak takut untuk Tidak.
Takut karena Islam itu kan tidak monolitik.
Kalau mau diberikan label tidak takut dituduh berhadapan dengan umat Islam, Islam yang mana?
Karena kan di Indonesia ada 86 ormas Islam yang cukup besar dan dikenali oleh pemerintah.
Nah, di belakang P3 kan ada sejumlah ormas besar Islam juga.
Karena partai ini kan didirikan oleh Nahdlatul Ulama, oleh Parmusi, oleh Perti, oleh Syarikat Islam.
Mereka juga sikapnya tidak satu di dalam banyak hal.
Karena opini-opininya kan di media sosial Presiden Jokowi, pemerintahan Jokowi ini banyak mengkriminalisasi ulama atau bertindak kurang baik dengan ulama misalnya.
Opini-opini seperti ini tidak ragu bahwa P3 tetap di Jokowi.
Justru kita perlu luruskan.
Mereka membawakan Islam seolah-olah tunggal dalam
Padahal dia tidak tunggal.
Ini kan berusaha membingkai seluruh lawan politik Pak Jokowi sebagai Islam.
Kemudian membingkai seluruh komponen politik yang bersama Pak Jokowi sebagai berhadapan dengan Islam.
Ini saya kira sangat keji.
Karena mereka mencoba menyederhanakan, mencoba untuk menggunakan semata-mata Islam untuk melabeli kelompok mereka.
Dan kemudian yang tidak bersama mereka dianggap tidak islami.
Ini kan hal yang menurut saya sangat manipulatif.
Karena tidak boleh di dunia ini ada orang yang mengklaim kebenaran.
Karena kebenaran mutlak itu hanya milik Tuhan.
Dan P3 tidak ragu, tidak takut untuk berdiri di depan untuk bisa melawan opini-opini seperti itu.
Sama sekali tidak.
Karena kemudian di dalam hukum kan terbukti.
Karena misalnya orang yang kemudian menuduh terjadi kebangkitan PKI, terjadi persenjataan terhadap orang-orang yang akan bangkit.
Ini tidak pernah bisa dibuktikan.
Coba lihat komentar para generasi milenial kita.
Mereka sudah sangat jengah melihat orang orang politisi-politisi senior membangkitkan kembali hantu yang tidak pernah akan bangkit lagi.
Ketika di dunia sudah bangkrut, kok di Indonesia dituduh akan bangkrut?
Sekali lagi orangnya sama-sama juga?
Orangnya sama-sama juga.
Olahraga sama-sama juga.
oke mas romy kita berharap dua ribu sembilan belas nanti politik kita diisi dengan perang gagasan perang visi perang program perang rekam jejak juga
bukan lagi perang perang syarah perang perang adu ekspor ekspor kebencian seperti itu
bukan lagi perang perang syarah perang perang adu ekspor ekspor kebencian seperti itu
Bukan lagi perang-perang sara, perang-perang adu ekspor-ekspor kebencian seperti itu.
Dan yang paling penting adalah menghadirkan harapan untuk generasi milenial kita agar ke depan melihat Indonesia dengan positif, kreatif, dan inovatif.
Baik, terima kasih sekali lagi Mas Romi atas kalimat penutup yang sangat manis dari Ketua Umum P3 Romahur Muzi.
Terima kasih atas perbincangannya malam hari ini, Mas Romi.
Demikian wawancara Prime News Spesial dengan Ketua Umum P3 Romahur Muzi.
Saya Budi Adiputro, sampai jumpa.